Anda kembali bersama kami. Sempat ditahan imbang oleh Thailand dalam laga final AFF U16 2018 pada Sabtu malam.
Dan memaksa untuk adu penalti, Indonesia akhirnya berhasil menjadi juara AFF U16.
Ernando Ari menjadi pahlawan ketika berhasil menepis dua tendangan pada saat adu penalti dan membuat skor akhir 5-4 untuk Indonesia.
Tak ingin kecewakan puluhan ribu supporter Indonesia yang hadir.
Sejak awal pertandingan, David Maulada dan kawan-kawan terus menggempur pertahanan Thailand.
Beberapa peluang gol terlewatkan, satu kali terkena mister gawang dan offside.
Hingga akhirnya, di menit 33, umpan lambung indah Andre Oktaviansyah disambut tendangan Fajar Fatur berhasil merobek gawang Thailand.
Babak pertama berakhir dengan keunggulan 1-0 untuk Indonesia.
Di babak kedua, Bagus Kahfi dan kawan-kawan terus mencoba menggempur pertahanan Thailand.
Peluang demi peluang nyaris ciptakan gol, namun penjaga gawang dan barisan.
Belakang Thailand masih dapat mengatasinya.
Thailand berhasil menyamakan kedudukan di menit 72 menjadi 1-1 memanfaatkan kelengahan pertahanan Indonesia.
Hasil imbang di satu pertandingan penuh memaksa timnas Indonesia untuk adu penalti.
Hernando yang berhasil menepis dua tendangan lawan akhirnya menentukan kemenangan Indonesia dengan skor total 5-4 untuk Indonesia.

pertandingan penalti terakhir di menit tujuh puluh dua menjadi satu satu mencoba menggempur pertahanan indonesia dengan skor total lima empat untuk indonesia

Latihan. Saya diajarkan oleh Coach Adi juga dan pelatih.
pertandingan penalti terakhir di menit tujuh puluh dua menjadi satu satu mencoba menggempur pertahanan indonesia dengan skor total lima empat untuk indonesia
Berada di penendang dan kiper hanya berusaha hanya ketenangan menendang dan jadinya kita.

Mengikuti ini.
Usai menjuarai Piala AFF U16 2018, Timnas Indonesia dinanti tantangan yang tak kalah berat dalam Piala Asia U16.
Yang akan digelar di Kuala Lumpur, Malaysia pada September mendatang.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
Kemenangan Timnas Indonesia di Piala AFF U16 2018 menjadi kado terindah jelang Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia atau PSSI pun menjanjikan bonus untuk pemain dan pelatih timnas U16.
Yang berhasil mengalahkan Thailand pada laga final di Stadion Gelora Delta, Sidoarjo, Jawa Timur pada Sabtu malam.
Pernyataan ini disampaikan Ketua Umum PSSI Edi Rahmayadi.
Usai penyerahan Piala Juara AFF U16 di Stadion Gelora Delta Sidoarjo.
Edi mengaku puas dengan permainan David Maulana dan kawan-kawan yang menjadi juara di ajang bergengsi ASEAN ini.
PSSI berjanji akan memberikan bonus baik kepada pemain dan pelatih timnas.
Usai Piala AFF 2018 ini, PSSI akan memfokuskan timnas ke Piala AFC U16.
Yang diselenggarakan pada September mendatang di Kuala Lumpur, Malaysia. Apa yang kita harapkan, apa yang kita cita-citakan.
Inilah bibit-bibit Indonesia ke depan.
Dari usia 14 tahun kita kawal, lanjut di usia ke-15, dan sekarang 16.
Dan dia akan main di bulan September AFC di Kuala Lumpur pada bulan September.
Insya Allah tanggal 10 September mereka sudah berangkat dan sebelumnya akan kita lakukan pemusatan.
Karena itu Kuala Lumpur, Malaysia relatif sama dengan Sumatera Utara.
Atau Sumatera, nanti pemusatan latihan kita laksanakan.
Apakah ada bonus khusus, Jenderal? Pasti.